Tunggu sebentar ya.
Om Nino datang mau ketemu sama kamu.
Kamu mau gak?
Nggak, Ma? Loh, kok tanya mama balik?
Soalnya mama kayak nggak suka.
Aku ketemu Om Baik.
Aku gak mau.
Boleh, tapi sebentar aja ya.
Rena kan juga harus istirahat.
Baru pulang sekolah, ya. Oke. Istirahat aja di rumah.
Nanti kamu yang jagain.
Ada Uya, ada Boim, sama ada Riza.
Pak Riza nggak mau disuruh pulang aja.
Lagi pula dia ngapain di sini kan?
Penerornya juga udah ditangkap.
Saya lebih merasa aman kalau Riza jagain kamu di sini.
Lagian saya juga udah izin sama Angga.
Ya udah. Oke. Ya udah, saya langsung berangkat ya.
Papa langsung berangkat dulu sama Oma ya.
Salam sama mama.
Jangan lupa makan siang ya.
Jimmy, Putra, ikut saya lagi ya.
Wah, ada Mbak Sarah di sini.
Saya kebetulan lagi lewat.
Pernah diajak sama Surya ke sini.
Aku suka banget sama kopinya.
Suami saya pernah cerita katanya kamu pernah ke sini ya.
Mau pesan apa?
Rencananya mau minum kopinya di sini.
Mbak, pesan satu hot americano ya.
Saya boleh ya duduk di sini?
Udah sempat dipakai belum?
Kebetulan kami belum ada rencana untuk nginep di hotel seperti pengantin baru.
Mungkin akan lebih baik.
Bagus kalau kamu tawarin untuk Andin.
Tapi ya udah gak apa-apa.
Itu next time voucher hotelnya bisa dipakai kapan aja.
Jadi keep it.
Kok nggak bilang-bilang mau ke sini?
Iya kan kebetulan lagi lewat.
Karena kan suka sama kopi di sini.
Eh, ketemu sama Mbak Sarah.
Udah mesen hot americano.
Oh, udah pesan tadi?
Kesukaan aku, Mas.
Akhirnya mama ikut juga kan?
Mama juga kan pengen ikut.
Kan bukan cuma papa aja yang kangen.
Mama juga kangen loh sama Rena.
Iya juga sih, Ma.
Namanya juga cucu sendiri, Pak.
Pasti kan pengennya deket-deket.
Peluk-peluk, sayangin dia.
Ya kan, Noh?
Udah gak sabar nih, Pa.
Udah deket kan?
Ya, sebentar lagi nyampe, Ma.
Eh, ada papanya Panino.
Ada perlu apa ya, Pak?
Saya mau ketemu Rena.
Tadi udah izin sama Pak Al.
Tuh kan, cantik kan?
Pakai sendalnya yang benar.
Pakai sendalnya bener dong, sayang.
Iya, Bu Andin. Ini ada keluarganya Pak Nino datang.
Oh, tunggu sebentar ya.
Sayang, Om Nino datang mau ketemu sama kamu.
Kamu mau gak?
Boleh nggak, Ma?
Loh, kok tanya mama balik?
Soalnya mama kayak nggak suka.
Aku ketemu Om Baik.
Kalau mama gak suka.
Aku gak mau.
Tapi kalau mama bolehin.
Boleh, tapi sebentar aja ya.
Rena kan juga harus istirahat.
Baru pulang sekolah.
Suruh Mas Nino masuk ya.
Baik, Bu Andin.

Yuk.
Let's go. Ah, ya sayang.
Aku udah gak sabar nikah sama kamu, Adi.
Cepat-cepat selesai ya.
Kuliah S2-nya di luar negeri.
I love you.
Siang ini jadwal kamu latihan dance.
Ayo, teman-teman kamu udah nungguin.
Selamat siang semuanya.
Sudah siap ya.
Kita lakukan pemanasan dulu ya.
Sudah siap semua?
Gerakan pertama kita mulai gerakan pinggulnya ya.
gerakan pinggulnya ya
Aku.
Ini punya kamu kan?
Jatuh bener.
Ini punya aku.
Dan
Adi. Adi.
Jadi dia tunangan kamu?
Jangan bilang kamu kenal juga ya sama Adi.
Iya, saya kenal.
Saya kenal dia itu.
Dia itu asistennya Aldebaran.
Dan saya nggak suka sama dia, dia itu orang yang ngeselin.